Kita beralih ke informasi lain.
Komisi Pemberantasan Korupsi menetapkan anggota DPR Komisi 10.
Dari fraksi Demokrat Amin Santono sebagai tersangka.
Dalam kasus dugaan suap terkait anggaran penerimaan.
Dan belanja negara perubahan tahun anggaran 2018.
Selain Amin Santono, terdapat tiga orang lainnya.
Yang ditetapkan sebagai tersangka.
Pasca tangkap tangan KPK pada Jumat malam.
Wakil Ketua KPK Saud Situmorang menyatakan.
Amin Santono bersama Yaya Purnomo.
Dari Ditjen Perimbangan Keuangan Kementerian Keuangan.
Dan Eka Kamaludin sebagai perantara dari pihak swasta.
Telah menerima uang suap ratusan juta rupiah.
Dari pihak kontraktor Ahmad Gias.
Keempatnya telah ditetapkan sebagai tersangka.
Dalam dugaan suap terkait usulan.
Dana Perimbangan Keuangan Daerah pada RAPBNP tahun 2018.
Kasus ini terungkap setelah KPK melakukan operasi tangkap tangan.
Di Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Dan menahan 9 orang pada Jumat malam lalu.
Dalam OTT tersebut, KPK mengamankan uang tunai.
Sebesar 400 juta rupiah dan bukti transfer sebesar 100 juta.
Beserta berbagai dokumen yang diduga merupakan bagian.
Dari transaksi suap tersebut.
Terkait dengan penerimaan hadiah atau janji.
Terkait usulan dana perimbangan keuangan daerah.
Pada RAPBN perubahan tahun anggaran 2022.
KPK mengamankan total 9 orang.
Anggota Komisi 11 DPR RI.
Swasta atau perantara.
Kasih Pengembangan Pendanaan Kawasan Perumahan dan Pemukiman.
Pada Ditjen Perimbangan Keuangan Kementerian Keuangan.
Swasta atau kontraktor.
Ada juga lagi DC dan EP.
N, C, dan M.
Mereka adalah pengemudi.